Emput belum bayar ojeknya.
Soalnya nggak ada kembaliannya, Nyak.
Bukan ditukerin sekalian.
Saya lupa, Mbak, belinya itu kapan.
Orang baru makainya sekarang.
Oh, emang beli di mana?
Belinya di mall, Mbak.
Bagus, murah lagi.
Saya mau ketemu bapak ada.
Bapak saya kan udah ngojek, Mas.
Bukan itu maksudnya, Kang.
Saya mau ketemu Pak Odi, ada perlu.
dari mana mas indro
Tunggu di dalam atuh.
Di dalam kamar mandi.
Masya Allah, Mas.
Di dalam rumah atuh.
Kayaknya nggak cocok.
Pakai lipstick warna terang kayak gitu.
Ada apa main kemari, Mas?
Iya, anu Pak Odi.
Saya baru dikasih kabar sama Bagas.
Katanya dia minjem sepeda Pak Odi.
Mas, gak usah khawatir.
Namanya juga anak-anak.
Emangnya kenapa, Pak?
Sepeda bapak teh disangka.
Hilang, dikira bapak teh hilang.
Cuma dimainin sama Bagas.
Pokoknya tenang aja, Pak Odi.
Saya bakal marahin tuh Bagas.
Namanya juga anak-anak.
Bandelnya minta ampun, Mas.
Masa sih, Pak?
Mbak Yuni enak ya.
Minta make up langsung dibeliin.
Ya jelas enggak toh, Mbak.
Ini saya beli sendiri.
Ini, Mak, duit pesenan kue.
Dari Bu Ratna.
Ajak narik lagi, Mak.
Eh, ntar dulu bentar.
Lu kagak salah nganterin Neng Tika.
Lo kudu bisa jaga perasaan sama hati bini lo juga.
Kata.
Katanya Bang Ojak cuma nganterin doang ke puskesmas.
Apa dia pura-pura keserempet?
Terus pura-pura minta tolong sama Bang Ojak.
Nanti Mas Indro ngelirik gimana?
Kalau dia berani.
Tak pites tenan dia.
Coba aja dia kalau berani.
Ojak ngerti, Mak.
Ya bagus dah lo kalau ngerti.
Mbak Yuni mau pulang.
Eh, Mbak Yuni.
Soalnya masih harus belanja ke warung dulu, Mak.
Sering sering mampir kemari ya.
Saya pamit dulu ya.
Iya, Mas Indro.
Sering sering main ke sini atuh, Mas.
Aduh, Kang Tisna, terima kasih.
Bukannya saya nggak mau.
Saya kan harus dagang.
Udah dong BT-nya.
Tati gak bete.
Udah dong ngambeknya.
Tadi ngobrol apaan sama Mbak Yuni?
Mbak Yuni jualan?
Dia juga beli.
ya udah deh mbak
Kang, tolong anterin ke rumah Bang Udin ya.
Tapi sih harusnya tanya dia.
Capeknya sering-sering ya, Pur.
Kebetulan ketemu lu di sini, Ndro.
Situ mau pinjem uang kan?
Situ kan mau nikah.
Kalau situ nggak mau pinjem.
Tapi kalau ada sih boleh, Ndro.
Gue juga udah bilang.
Temenin gue ke rumah Dedinya.
Rezeki dari Hongkong.
Apa, Mot?
Sakit, Mas Pur.
Situ banyak semutnya.
Bukan digigit semut.
Keinjek semut.
Nggak ada uang pas aja.
Tukerin semuanya aja dulu atuh.
Bentar, Nyak. Emput belum bayar ojeknya.
Belum bayar. Emang kenapa?
Soalnya nggak ada kembaliannya, Nyak.
Ah, lo Tis, bukan ditukerin sekalian.